Nah, kalau tadi dari para netizen, nah seperti biasa kita akan mendengar kabar ini.
Bagaimana suasana Ramadan di penjuru dunia? Kita ingin tahu makan sahurnya apa, takjilnya juga apa.
Ini di negara di benua Amerika yang pada tahun ini sebenarnya cuacanya sedang sangat dingin.
Memang selalu dingin sih di sana ya kan.
Negara ini juga terkenal terbuka bagi para pengungsi.
Dan langsung saja kita terhubung dengan Teuku Faizasyah ini ya, Duta Besar Indonesia untuk Kanada.
Langsung saja kita sapa, selamat pagi dari Indonesia, Pak. Iya.
Wah, sore Pak ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Faiza, ini kalau berbicara di Kanada, kalau di Kanada suasana Ramadannya bagaimana, Pak?
Apakah terasa sangat berbeda dengan di Indonesia karena cuacanya juga memang di sana sangat dingin?
Saat sekarang kita sebenarnya sudah masuk ke musim panas.
Oke, musim panas.
Jadi cuacanya sekitar.
32, ya kurang lebih sama lah seperti di Jakarta ya.
Hanya saja karena ini musim panas, waktu puasanya jauh lebih panjang.
Kita imsak jam 3 seperempat dan berbuka sekitar jam 9 malam.
Oh, lebih panjang Pak ya, sekitar 21 jam Pak ya, seperti itu ya?
sekitar sembilan belas jam
sembilan belas jam oh ya
Pak, kalau kita berbicara tentang Kanada, Pak, apa sih tradisi menarik yang dimiliki oleh baik itu warga Indonesia yang ada di Kanada?
Ataupun juga kedutaan.
Dalam setiap menyambut bulan Ramadan seperti itu?
Yang biasa kita lakukan, kita bekerjasama dengan komunitas pengajian masyarakat Indonesia di Ottawa.
Kita mengadakan acara pengajian dan buka puasa bersama setiap akhir pekan.
Jadi setiap Jumat dan Sabtu kita berpindah-pindah dari satu rumah masyarakat ke rumah masyarakat lainnya.
Kita mengadakan buka bersama, mengadakan pengajian, dan di sanalah kita bisa berkumpul dan berbagi.
Berbagai macam panganan khas Indonesia.
Kalau Bapak sendiri yang paling dirindukan dari makanan Indonesia apa tuh, Pak? Kolak ada di sana?
Tolak tidak ada.
Jadi makanan yang biasa disajikan ketika sahur ataupun berbuka biasanya yang identik itu di Kanada apa, Pak?
Sebenarnya kalau makanan tidak banyak berbeda dengan di tanah air ya.
Hampir semua bumbu masakan kita ada di sini, terutama kurma banyak sekali ya.
Tentunya pernik-pernik yang kita bisa rasakan.
Suasana berpuasa yang kental nuansanya di tanah air tidak terasakan di sini.
Memang ada yang istimewa pada tahun 2016 ini, karena katakanlah untuk pertama kalinya ada acara buka bersama dengan anggota parlemen.
Untuk pertama kalinya di Kanada. Ada juga semacam buka bersama dan penyampaian ucapan selamat berpuasa oleh Perdana Menteri Justin Trudeau.
Ini satu tradisi baru yang bagi kita komunitas Muslim di Kanada ini menjadi sesuatu yang istimewa dan hangat rasanya. Ya.
Cukup istimewa, Pak ya. Tapi kalau kita berbicara mengenai toleransi yang diberikan bagi warga Kanada termasuk juga oleh Perdana Menteri Kanada. Ini kan.
Kanada juga menjadi salah satu negara yang dituju oleh para imigran. Ini seperti apa, Pak? Kalau kita lihat yang dilakukan oleh pemerintah, baik itu kedutaan ataupun juga pemerintah Kanada.
Terhadap para imigran yang juga melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan ini seperti apa, Pak?
Kanada ini secara tradisi memang negara yang sangat terbuka untuk imigran.
Kalau kita lihat dari era ke era, banyak sekali imigran datang dari berbagai belahan dunia. Memang untuk akhir sejak 2015 akhir hingga kurang lebih pertengahan April ini banyak imigran yang datang dari Syria.
Kurang lebih sekitar 27 ribu.
Pengungsi Syria ditampung oleh Kanada.
Mereka memang tersebar. Ini menjadi bagian dari tradisi Kanada sendiri yang merupakan negara multi etnis yang sangat terbuka untuk menampung imigran-imigran atau pengungsi sebenarnya yang harus meninggalkan negerinya.
Dan mereka yang atas proses seleksi pengungsi layak dan kemudian diterima oleh Kanada.
Memang bagi mereka ini kali pertama berpuasa di negeri yang
Baru dan support system yang diberikan oleh masyarakat komunitas muslim sangat baik.
sehingga mereka juga bisa ikut menjalankan ibadah puasa dengan dukungan yang memadai dari masyarakat Muslim di Ottawa dan di kota-kota lainnya. Baik.
Baik, terima kasih Bapak Teguh Fariansyah ini.
Memang di Ottawa sendiri Muslim ternyata dihargai seperti itu ya.
Masih banyak komunitasnya ada gitu.
Jadi kita bisa menunggu mungkin.

Atau buka puasa bisa dikirim langsung fotonya ke CNN.

Kita lupa sedikit ya menyampaikan untuk Pak Teuku Faizasyah itu.
Boleh dia lo ikutan.
Boleh ikutan sekali.
Bagaimana sahur di kedutaan, kasih tagar ini sahurku.
Karena memang betul, karena memang account Twitter dari KBRI Ottawa ini sangat aktif.
Sangat aktif ya mengabarkan.
Sharing lah ya. Di sana.